Jumat siang, Polsek Duren Sawit menerima laporan kecelakaan yang melibatkan seorang pengemudi mobil dan pengendara sepeda motor.
Di Jalan Kolonel Sugiono, Duren Sawit, Jakarta Timur, Jumat dini hari.
Dalam video kecelakaan yang diunggah ke media sosial,
Pengemudi mobil tampak mengacungkan senjata api kepada warga sekitar setelah menabrak pengendara motor pada Jumat dini hari.
Menurut Kapolsek Durensawit, pihaknya masih menunggu laporan korban.
Sementara pengemudi mobil seorang pria berinisial WFA telah menyerahkan diri. Penyelidikan terhadap dugaan pelaku yang menodongkan senpi ke warga masyarakat di wilayah Duren Sawit, dan untuk saat ini yang bersangkutan sudah menyerahkan diri. Pelaku sendiri dia.
Sampai mengeluarkan senjata api itu seperti apa sih, Bang? Masih kami dalami untuk yang bersangkutan sedang dalam pemeriksaan. Untuk Saat kecelakaan, pengemudi mobil yang melaju dari arah Kampung Melayu menuju Pondok Kopi menerobos lampu merah.
Hingga menabrak pengendara motor yang berboncengan.
Pengendara motor pun jatuh tersungkur.
Dalam video di medsos, pengemudi mobil tampak melancarkan protes dan mengacungkan senjata api kepada korban dan warga sekitar.
Tim Liputan CNN Indonesia.